Sebelum nanti kita akan melihat bagaimana situasi terkini.
Dari Tugu Proklamasi, Rumah Aspirasi, Jalan Kertanegara juga.
Dan juga tentunya gedung KPU terkait dengan pengundian nomor urut Capres dan juga Cawapres.
Oke, kita akan lihat langsung bagaimana pergerakan situasi terkini di Jalan Kertanegara.
Ini dia deretan mobil yang akan digunakan.
Para pendukung atau mereka yang akan mengantarkan.
Yang mengiringi iring-iringan calon presiden dan juga calon wakil presiden.
Prabowo Subianto dan juga Sandiaga Uno menuju gedung KPU.
Oke, kita akan lihat di mana pasangan ini dijadwalkan memang menjadi.
pasangan yang akan digunakan
Pasangan pertama yang akan tiba di gedung KPU.
Sebelum nantinya pasangan Joko Widodo dan juga Ma'ruf Amin tiba di gedung KPU.
Situasi di Jalan Kertanegara saat ini sudah sangat ramai.
Namun kalau Anda lihat perbedaannya dengan apa yang terjadi mungkin di Rumah Aspirasi.
Oke, di Rumah Aspirasi di mana itu menjadi salah satu, di mana itu menjadi titik keberangkatan dari calon presiden wakil presiden Joko Widodo.
Dan juga Maruf Amin.
Di Rumah Kertanegara kita lihat ini adalah Ketua Umum PAN, ada Zulkifli Hasan.
Yang juga akan menjadi atau masuk dalam rombongan yang akan mengantarkan.
Prabowo dan juga Sandiaga Uno ke gedung KPU.